Kita pertimbangkan dengan berbagai masukan. Pertanyaan benar, saya tidak suka pertanyaan itu. Harus diakui itu tidak ada di dalam prolegnas prioritas 2019. Kami menyampaikan kepada publik bahwa saat ini KPK berada di ujung, ujung tanduk. Ya, Ketua KPK Agus Rahardjo menyoroti sejumlah persoalan dalam naskah revisi Undang-Undang KPK yang diajukan oleh DPR.
Dilansir dari cnnindonesia.com, Agus Raharjo menyebut ada 9 persoalan di naskah revisi Undang-Undang KPK.
Yang pertama adalah terancamnya independensi KPK, kemudian pembatasan penyadapan oleh internal KPK.
Kemudian pembentukan Dewan Pengawas yang dipilih melalui mekanisme seleksi oleh DPR dan pemerintah.
Yang anggotanya juga masih akan dibahas di kemudian hari.
Pembatasan sumber penyelidik dan penyidik KPK.
Kemudian yang kelima ada penuntutan perkara korupsi.
Harus dilakukan lewat koordinasi dengan Kejaksaan Agung.
Kemudian poin keenam, perkara yang mendapat perhatian masyarakat tidak lagi menjadi kriteria dalam penanganan kasus korupsi.
Pemangkasan kewenangan KPK mengambil alih perkara di tahap penuntutan ada di poin ketujuh.
Tidak seperti kewenangan KPK yang saat ini ada.
Kemudian poin 8, penghilangan kewenangan strategis KPK pada proses penuntutan.
Kemudian terakhir ada pemangkasan kewenangan KPK dalam mengelola laporan harta kekayaan penyelenggaraan negara atau LHKPN.
Presiden Joko Widodo telah menerima draft revisi Undang-Undang KPK yang diajukan oleh DPR.
Hari ini Presiden memerintahkan Menkumham untuk mempelajari draft tersebut.
KPK untuk saya pelajari, itu aja dulu.
sampai sekarang belum
Pelajari dulu, kita lihat nanti seperti apa. Ya. Jadi belum ada surprise-nya dan Belum. Sampai sekarang belum. Ya. Presiden pesannya apa, Pak, untuk mempelajari itu?
Ya, ada beberapa concern beliau.
Apa, Pak?
Tapi harus dibaca dulu kan.
Ya, bola panas revisi Undang-Undang Nomor 30 Tahun 2002 tentang KPK masih terus bergulir.
Reaksi beragam muncul, namun sebagian, terutama mereka yang saat ini menggelontorkan narasi dan juga aksi penolakan,
Menganggap DPR mempunyai agenda tersendiri.
Sendiri di balik revisi undang-undang tersebut.
Terutama dengan 9 pasal atau poin yang diprediksi akan berimbas pada kewenangan KPK ke depannya.
Dan kita akan bahas lebih dalam malam ini bersama tiga tamu saya.
Yang pertama, jauh-jauh dari, enggak sih enggak jauh ya Bang ya, dari Senayan ya.
Bang Masinton Pasaribu juga anggota Komisi 3 DPR Republik Indonesia.
Dan juga politisi dari Partai Demokrasi Indonesia atau PDIP.
Demokrasi Indonesia Perjuangan.
Selamat malam Bang Masinton.
Kemudian kita juga ada kedatangan Koordinator Divisi Korupsi Politik ICW, Bang Donald Faris.
Malam, Bang Donald.
Dan terakhir kita kedatangan akademisi hukum pidana yang juga merupakan mantan hakim, Kang Asep Iwan Iriawan.
selamat malam kang asep
Sebelum kita masuk ke topik pada malam hari ini, Bapak-bapak,
Tadi kita di awal sudah melihatkan sebenarnya 9 poin krusial ya.
Tapi mungkin bisa kita elaborasi lebih lanjut, kita tampilkan dulu di layar belakang kita.
Poin yang menjadi pembahasan diduga juga akan melemahkan kewenangan yang dimiliki oleh KPK selama ini.
Tapi mungkin sebelum saya masuk ke Kang Asep dan juga Mbak Donald, ke Bang Masinton dulu ya.
Ini memang akan direvisi ke depannya semuanya, Bang, termasuk poin-poin yang katakanlah menjadi topik pembahasan netizen saat ini?
Iya, jadi revisi ini mengatur kelembagaan KPK.
Jadi kalau yang disampaikan 9 oleh KPK ini tidak semuanya itu betul.
Ya, jadi Mana aja yang salah?
Ya, menyangkut tentang 4 poin itu: dewan pengawas, pengaturan penyadapan.
Pemberian sp 3 ya, kemudian status pegawai yang mengikuti undang undang ASN.
Di mana pun ya, sebuah lembaga negara itu, apalagi dalam hal pemberantasan korupsi.
Di negara mana pun itu undang undang berkait dengan lembaga itu direvisi berkali kali.
Hongkong aja itu berkali kali melakukan revisi terhadap undang undang lembaga anti rasuahnya.
Singapura, Malaysia juga seperti.
Nah, kita Undang-Undang 30 tahun 2002 ini sudah 17 tahun.
Kemudian dalam penerapannya kita harus perhatikan betul.
Supaya tidak ada celah ke depan, ya, undang-undang ini bisa penggunaan kewenangannya tidak disalahgunakan.
Atau kemudian undang undang ini tidak mampu menjawab kebutuhan ke depan.
Jadi yang selama ini tidak memenuhi kebutuhan ke depan.
saya tidak harus direvisi
Pertama umpama berkait dengan dewan pengawas.
Seluruh institusi negara berkait dengan penegakan hukum itu semua memiliki yang namanya pengawasan.
Kepolisian ada komisi kepolisian.
Kejaksaan ada komisi kejaksaan.
Hakim diawasi oleh yang namanya Komisi Yudisial.
KPK tidak ada dewan pengawas.
Maka memastikan tugas KPK sesuai dengan tugas dan fungsinya dalam penegakan hukum pemberantasan.

Sudah cukup, KPK sudah cukup bisa melakukan tugasnya sehingga atau masih perlu membutuhkan dewan pengawas?
Ya, memang diperlukan.
Dan pertanyaan sederhana juga DPR siapa yang ngawasin?
Kpk tidak cukup dewas.
Presiden saja, presiden ya ada pengawasnya, yaitu DPR.
Karena dia dipilih langsung oleh rakyat tadi.
Nah, maka ya semua institusi negara yang dibiayai oleh negara berdasarkan undang-undang negara.
Dia harus ada berlaku mekanisme check and balances.
Mekanisme kontrol terhadap penggunaan kewenangan itu agar tidak disalahgunakan dan sesuai dengan koridor hukum dan perundang undangan.
Bang Masinton mungkin bisa memperjelas yang dimaksud dengan Dewan Pengawas ini isinya siapa saja?
Di dalam draft itu unsur unsur ya.
Ini unsur dari DPR dan presiden.
Hakim Mahkamah Konstitusi ya, dalam Undang-Undang Mahkamah Konstitusi itu, unsur hakim Mahkamah Konstitusi itu berasal dari 3 dari unsur DPR, 3 dari unsur Presiden, 3 dari unsur Mahkamah Agung.
Apakah lantas kemudian yang namanya presiden, yang namanya DPR ikut mencampuri ranah independensi kelembagaan?
nah jadi kekhawatiran
Tidak.
Nah, jadi.
Kekhawatiran yang dibangun selama ini menurut saya itu bagian dari mempertahankan status quo, ya, status quo di dalam kelembagaan KPK itu sendiri.
Nah, maka pengaturan ini sungguhnya untuk memberikan kepastian, keadilan, dan kemanfaatan hukum itu.
Sp 3 itu diberikan agar masyarakat yang berurusan dengan KPK.
Ini juga jadi salah satu topik yang cukup ramai dibicarakan ya.
Kepastian dan keadilan hukum.
Ada beberapa kasus, contoh kasus Pelindo, saudara RJ Lino yang ditersangkakan, dia kehilangan jabatan.
kemudian keluarganya menanggung beban
oke tapi mungkin bisa kita kerujukan lagi sih ya mbak mas yutro kalau misalnya sp tiga ini kalau kasus kasus yang masih berguna sampai dengan saat ini
Tidak ada kepastian, ya sebentar dulu, tidak ada kepastian dan keadilan hukum terhadap beliau.
Tapi KPK tidak segera membawa ini ke lembaga pengadilan supaya beliau memperoleh kepastian dan keadilan hukum.

Berkait dengan penyadapan. Penyadapan.
Lewat internal yang disebut.
Dewan Pengawas tadi. Tidak kita.
Ini kan ke pengadilan karena katanya khawatir.
Bocor itu. Maka itu.
Pengaturan, maka tidak ada pelemahan.
Di sana. Pegawai itu.
Mengikuti aturan undang undang.
Pegawai yang dibiayai oleh negara.
Negara dia harus wajib mengikuti undang-undang.
ASN. Nah, jadi.
Ini akan melemahkan apa.
Segala macam bagi kami.
Secara moral saya sebagai pengusul.
Secara moral dan politik.
Kepada publik dan masyarakat.
Tapi tampaknya Bang Donald tadi cukup.
Gatal ya untuk menanggapi.
Dulu Bang Donald dan juga Kang Asep, kita break dulu ya.
Kita akan saksikan.
Layar Demokrasi saat lagi. Tetaplah.
Bersama kami setelah jeda berikut ini.
Terima kasih Anda masih bersama kami.
Di layar demokrasi, sebelum kita masuk.
Tampaknya Bang Donald juga ingin.
Mengatakan sesuatu terhadap.
Elaborasi yang dialamatkan oleh.
bang masito tapi sebelum kita masuk ke
Sebelumnya tadi Bang Masinton.
Ada quotes yang tadi Bang Masinton mengatakan bahwa.
DPR ini kan sebenarnya diawasi oleh masyarakat ya.
Juga mengeluarkan aspirasi.
Mereka terhadap revisi undang-undang dari
KPK ini, tapi mungkin sebentar Bang Masinton kita putar dulu ya.
Berikut ini terkait.
Dengan wacana dari masyarakat.
Terkait dengan sejumlah pegiat anti korupsi di Sumatera Utara.
Yang menggelar aksi menolak menolak.
Revisi Undang-Undang Nomor 30 Tahun 2000.
Tentang Komisi Pemberantasan Tindak
Pidana korupsi atau revisi Undang-Undang.
KPK. Aksi serupa juga digelar.
Di Surabaya, Jawa Timur.
Oleh 20 orang yang mengatasnamakan.
Sejumlah pegiat anti korupsi.
Yang tergabung dalam Koalisi Rakyat.
Sumatera Utara Bersih, Korsup.
Membentangkan spanduk bertuliskan.
Tolak revisi Undang-Undang KPK.
Dan capim KPK bermasalah.
Dari lantai 2 gedung paripurna.
DPRD Sumatera Utara, mereka juga.
Berorasi menuntut agar DPR RI.
Menolak pembahasan revisi Undang-Undang.
KPK, sembari mendesak Presiden.
Agar membatalkan revisi Undang-Undang KPK.
Aksi tolak revisi Undang-Undang.
KPK dilakukan karena
Pengunjuk rasa menilai akan justru melemahkan.
KPK. Mereka juga meminta konsistensi.
Wakil rakyat di Sumatera Utara.
Yang di daerahnya menjadi salah satu.
Penghasil koruptor terbanyak yang di tangan.
Kami adalah untuk menyampaikan terkait adanya agenda untuk merevisi Undang-Undang KPK yang kita anggap justru melemahkan KPK, kan begitu. Nah, kemudian di satu sisi saat ini ada beberapa nama yang sudah sampai.
Kepada DPR RI yang untuk diserahkan kemudian kepada Presiden.
Yang kami anggap nama-nama tersebut bermasalah.
Kita selaku masyarakat Sumatera Utara.
Sangat kecewa dengan adanya rencana revisi tersebut.
Karena hari ini Sumatera Utara merupakan
Salah satu daerah penghasil koruptor terbanyak.
Meski aksi itu mendapat protes dari sejumlah anggota dewan.
Pimpinan DPRD Sumatera Utara justru menghormati.
Dan menghargai aspirasi itu.
Aspirasi itu akan diserahkan kepada DPR RI.
Dan Presiden yang akan memutuskannya.
yang pasti kita akan memutuskan untuk menghasilkan aspek ini
Kita juga terima kasih ya.
Walaupun mereka datang tidak posisi yang tepat menurut kawan-kawan.
Tapi saya atas nama DPRD Sumatera Utara.
Mengucapkan terima kasih.
Bahwa ada informasi penting yang disampaikan oleh.
Rakyat Sumatera Utara di antaranya datang ke gedung Dewan ini.
Bahwa menolak adanya rencana revisi.
Rancangan revisi Undang-Undang KPK.
Itu harus kita hormati, harus kita hargai.
Dan kita juga wajar.
Menerima kondisi itu.
Negara kita kan negara demokrasi.
KPK layak mendapatkan acungan jempol.
Aksi penolakan terhadap revisi Undang-Undang KPK.
Juga digelar di Surabaya, Jawa Timur.
Senin siang, 20 orang yang mengatasnamakan
Arek Surabaya menggelar aksi tolak revisi Undang-Undang KPK.
Di depan Gedung Negara Grahadi.
Mereka menilai revisi itu justru akan melemahkan KPK.
Yang tak lagi independen dalam memberantas para koruptor.
Para pengunjuk rasa menuntut Presiden Jokowi.
Untuk tidak menyetujui sekaligus tidak menandatangani RUU KPK.
Yang dianggap melemahkan kerja KPK.
Sebagai komisi anti rasuah.
Beberapa tahun yang lalu kita juga serve KPK ya.
Terlihat dari beberapa catatan tentang pengembangan perumahan bahwa yang kita.
Yang kita khawatirkan besok ketika akan menyadap tersangka.
Dibutuhkan izin dari para ketua.
Dan ketika ketua itu tidak mengizini, tersangka itu akan lolos.
Itu yang kita takutkan dalam revisi Undang-Undang KPK.
Saya anggap itu adalah sebuah pelemahan, pelemahan betul.
Para pengunjuk rasa tidak ingin adanya RUU KPK ini.
Akan membuat lolos banyak koruptor di Indonesia.
Tim Liputan CNN Indonesia.
Katanya. Ya, kita kembali lagi ke topik terkait dengan tadi sudah ada penolakan dari.
Oleh masyarakat di beberapa wilayah, Bang Donald.
Ini cukup sesuai dengan concern Bang Donald saat ini dari ICW?
Ini concern kami, ICW, masyarakat luas, para tokoh, kampus-kampus.
Yang belakangan juga semakin kuat menyuarakan penolakan terhadap.
Revisi Undang-Undang KPK.
Ada 38 lembar draft usul inisiatif yang diketuk pada 3 September.
Oleh Badan Legislasi dan diketuk menjadi usul inisiatif pada tanggal 4 September.
Oleh DPR RI.
Nah, poin yang mau saya sampaikan, kalau menggunakan anasir logika.
Yang disampaikan oleh Bung Masinton bahwa setiap organ lembaga butuh pengawasan.
Tapi mari kita secara fair melihat apakah kemudian kepolisian yang memiliki.
Organ Kompolnas memiliki kewenangan juga untuk mengatur fungsi penyidikan dan
Yang ada di kepolisian.
Kompolnas itu tidak punya kewenangan untuk memberikan izin penyadapan atau tidak.
Tidak juga punya kewenangan untuk menyetujui atau tidak perampasan atau penyitaan.
Aset-aset yang ada di kepolisian.
Pun kejaksaan pun seperti itu.
Tidak juga punya kewenangan untuk mengatur apakah seorang kasus yang ditangani.
Oleh kejaksaan bisa disadap oleh tidak oleh Komisi Kejaksaan.
Tidak ada organ yang berlaku seperti itu.
Di draft pasal 12B RUU KPK ini mengatur bahwa penyadapan yang dilakukan oleh penyidik.
Komisi Pemberantasan Korupsi itu harus butuh yang namanya izin dari Dewan Pengawas.
Tidak ada kalau kita bandingkan dengan organ organ pengawasan lain di lembaga di komisi komisi negara.
Kan pengawasan melalui penyadapan itu dua saja.
Satu, konsepsi penyadapan yang diberikan izin dan kewenangan khusus oleh Undang-Undang.
Undang-Undang 30 tahun 2002 diberikan kewenangan khusus untuk itu.
Dan kewenangan yang diberikan oleh undang-undang atas izin pengadilan.
Kepolisian dan kejaksaan atas izin pengadilan di situ.
Ini mau pakai yang mana kira-kira?
Dewan pengawas ini bukan, kalau kita baca dan buka criminal justice system.
Dia bukan organ peradilan.

dia bukan organ peradilan
Dia organ yang ada di dalam KPK sendiri mau ditaruh di situ.
Kalau mau check and balances berarti harus keluar.
Tapi begini, kalau kita lihat di situlah problem kontraproduktif draft ini dengan konsepsi yang katanya memperkuat KPK.
Kita baca lagi secara spesifik, Fani.
Banyak sekali poinnya.
Saya 38 lembar.
Disebut draft pertama itu KPK itu sebagai tidak lagi lembaga independen.
Lembaga yang bagian dari pemerintah pusat.
Ini bertentangan dengan satu, pembentukan Undang-Undang 30 tahun 2002 plus, ini yang paling penting, ratifikasi Undang-Undang Nomor 7 tahun 2006 tentang Konvensi Melawan Korupsi.
Bahwa mandat dari pembentukan komisi itu adalah lembaga independen.
Kita belajar, Fani, dari sejarah masa lalu, pembentukan lembaga ad hoc pemberantasan korupsi di bawah pemerintah.
Dibentuk dalam kepres.
Yang itu umurnya hanya ada seminggu, ada yang sebulan, ada yang 1 tahun.
Nah, KPK relatif lebih bagus karena mandat undang-undang diletakkan sebagai sebuah komisi negara yang independen.
Nah, hari ini mau ditarik lagi menjadi bagian dari pemerintah pusat kalau kita baca.
Bagian dari pemerintah pusat, begitu bahasa undang-undang.
Bayangkan PDIP ini kan nggak akan berkuasa selama seumur umur di republik ini.
Kalau partai lain berkuasa nanti.
Siap nggak dengan konsekuensi seperti ini?
Gerindra berkuasa misalkan saja.
Jadi kita mesti melihat bahwa problem pemberantasan korupsi ini di draft ini bukan isu teknokratis sesungguhnya.
Tapi adalah isu politis yang mau dibangun seolah-olah KPK itu lembaga busuk, tidak bekerja profesional, melangkaui banyak aturan-aturan yang dilanggar.
Padahal kalau kita baca laporan dari Ombudsman, Komnas HAM, ada lembaga penegak hukum.
Yang banyak sekali keluhan masyarakat masuk ke Ombudsman dan Komnas HAM, tidak ada tindak lanjut dari DPR RI untuk mengubah undang-undang atau memperbaiki kewenangannya.
Oke, dengan adanya revisi undang-undang sebentar ya Bang Masinton, dengan adanya revisi undang-undang KPK ini berarti akan mengebiri seluruh kewenangan yang sekarang dipunyai oleh KPK seperti itu ya? Pasal
Ini mau dibilang sama Bang Masinton, saya sudah berhari-hari ini dengan Bang Masinton.
Tadi 12B penyadapan.
Penuntutan induknya itu ada pasal 6E kecil di draft RUU ini.
Bahwa KPK berwenang untuk melakukan penyelidikan, penyidikan, dan penuntutan.
Pasal 12A kecilnya, penuntutan dikoordinasikan dengan institusi kejaksaan.
Itu namanya KPK ini lembaga anti rasuah.
Yang dibuat secara khusus, kok penuntutannya koordinasi lagi dengan kejaksaan?
Itu kan memperumit dan mempersulit.
Itu juga mempersulit, bukan mempersulit sih.
Sebenarnya kalau misalnya dari kacamata hukum sendiri sih ada sedikit bias antara ketentuan hukum pidana dengan ketentuan penindakan korupsi ya.
Tapi mungkin ini dari kacamata Kang Asep mungkin bisa lebih diperdalam lagi seperti itu.
Hukum itu harus logis, tidak boleh bertentangan dengan asas.
Nah, paling sederhana, namanya revisi itu kan dirubah.
Kita buku revisi revisi harus diperbaiki.
Nah, udah paling gampang lah catatan dari pengusul nih Pak Masinton dan kawan.
Makanya pasti saya kasih gelar LLM.
Tapi nggak apa-apa, namanya kita diskusikan biasa. Satu.
Kan aneh gitu kan. Selalu membandingkan adanya pengawasan lembaga lembaga lain.
Ya, ada komisi tadi yang disebut Donald semua.
Tapi mereka lupa.
Namanya Komjak, Kompolnas, kemudian KY.
Mereka bukan ngawasi teknis, ngawasi perilaku. Satu.
Kalau penyadapan itu rejimnya hukum acara.
Nah, itu tunduknya teknis sederhana.
Di mana pun yang namanya penyidik, penuntut, hakim itu independen, imparsial, tidak boleh.
Penyidik polisi, kemudian penyidik di kejaksaan korupsi, atasannya nggak boleh ikut campur.
Oke, itu concern yang juga disebut Kang Asep awal Juli.
Dulu kan saya sering ribut sama beliau itu.
Makanya udah jangan giliran saya, teman-teman lain aja lah.
Sekarang paksa turun gunung saya.
Karena takut turun berok saya kan turun gunung.
Gitu kan. Nah, satu jadi.
Kalau sekarang membandingkan perlunya lembaga tadi persoalannya.
Selama ini kan KPK dengan penyadapan penyadapan.
Penyadapan rejim penyidikan dan penuntutan.
Kalau salah kan ada pra peradilan.
Faktanya sampai Mahkamah Agung menang kecuali tiga perkara kan.
BG, Hadi Purnomo, terakhir itu apa BLBI.
Oke, tapi kan dengan segala juga permasalahannya.
Jadi kalau sekarang penyadapan dipermasalahkan.
Salahnya KPK di penyadapan apa?
Kalau mau direvisi, dibentuk lembaga.
Ada lembaga yang justru.
Di luar atasannya nggak boleh.
Ini di luar bentuk pemerintah dan DPR.
Kan aneh membandingkan.
Itu yang apple to apple-nya nggak masuk nih jeruk ke jeruknya.
Kedua, tadi katakan apa ini.
Kan namanya KPK itu penyidik dan penuntut.
Kan keberadaan KPK itu.
Karena ada ketidakpercayaan kepada lembaga penegak hukum.
Nah, kan lucu.
Ketika KPK diberi kewenangan penanganan luar biasa.
Sudah berhasil di penyidikan.
Kok penuntutnya kembali lagi dengan lembaga yang tidak dipercaya?
Jadi
Logika berpikir.
Nah, lebih penting lagi.
Pembentukan peraturan perundang undangan.
Yang bikin Pak Masinton dan kawan-kawan ya.
12 dan 11 itu.
Pasal 5 ditulis.
Ya, kejelasan rumusan.
Terus dapat dilaksanakan efisiensi dan efektif.
Nah, kalau itu nanti bisa dilaksanakan apa enggak?
Yang selama ini dua jalan.
Lah kamu kan direvisi.
Berarti bertentangan dengan asas.
Ada yang lebih penting lagi ya.
Tadi ketika dewan katakanlah pengawas apa pun namanya.
Sekali lagi kan.
Kalau adanya anggota DPR.
Sebenarnya 500 lebih dari 2014 sampai.
Yang ketangkap kan teman-teman Pak Masinton.
Loh, kalau mereka nanti dari DPR semua.
Pengawasan. Dulu kan takut hakim bocor.
Sekarang DPR lebih banyak lagi.
Lebih datanya gitu kan. Tapi tadi katanya.
Sekarang, tidak semua penegak hukum.
Ntar dulu satu gantian.
Oh, tadi di kesempatan.
Tidak semua harus keharusan ada dewan pengawas.
Di KPK itu ada.
Namanya pengawas internal.
Kalau mereka melakukan perilaku salah, cukup.
Loh, tadi kan kalau nyaku teknis.
Ketika penyidikan penuntutan.
Ada lembaganya pra peradilan.
Kan di undang KPK disebutin.
Hukum acara yang berlaku.
KUHAP kecuali tentukan lain.
Nah, kalau ada perilaku perilaku ini.
Kan faktanya dulu pernah.
Kalau di MK itu bukan dewan pengawas.
Dewan Etik yang dari.
Kalau penegak hukum tidak semua kena.
Bukan bicara teknis, perilaku itu diingat.
Jadi kalau menggunakan itu.
Saya pikir tidak logis dan bertentangan dengan asas.
Sp 3 itu kan.
Buka naskah akademis.
Dulu lahirnya KPK.
Profesornya masih pada hidup.
Itu yang bikinnya itu kan.
Atau yang udah belum ada yang mati.
Saya tahu persis ya.
Itu kan sp tiga.
Dulu SP3 itu adalah komoditas.
Oknum penegak hukum.
Sehingga bisa ada kertas.
Nah, kalau di KPK.
Terus yang lebih menarik lagi.
Usulannya. Ada.
Saya kasih tahu.
Dia tidak ditahan.
Sampai ada masalah kok.
Tidak harus.
Ada setahun dilepasin.
Loh, di kepolisian.
Ketika tersangka mereka ditahan.
Kecuali ditahan kan.
Berpacu dengan tangan.
kalau tidak ditahan
Kita buka data lah.
Jadi jangan sekarang.
Alasan tadi ada salah satu direktur BUMN.
Sudah sekian tahun ya.
Kita juga persoalan.
Siapa dulu yang netapin?
Nah, ketika misalkan itu kan.
Jadi pertanyaan. Kan?
Nah, jangan ya itu.
Jadi banyak yang saya kritisi.
Tapi dengan kita berbeda.
Nggak ada masalah.
Nah, sekarang kan aneh juga.
Kok detik-detik terakhir?
Yang udah tahu pemerintah punya waktu 60 hari.
Kok diusulkannya sekarang?
Jangan-jangan dari Sukamiskin.
Dan yang suka memiskinkan orang.
Ada di belakang Pak Masinton.
Dan Bang Masinton tahan dulu.
ini semua asumsi

Ini.
Mas Ito tadi pagi. Ini kan.
Dulu Bang Masinton, kita break dulu ya Bang Masinton ya.
Enggak adil juga.
Ya, yang dua-duanya pro.
enggak enggak enggak
Pendekatan beliau itu akademis tadi loh.
Saya sudah mempertanyakan.
Ternyata ketika dua tadi.
Nanti dikasih lebih lah.
Dikasih lebih ke Bang Masinton.
artinya artinya begini
Porsi kepada saya.
silakan tadi dikasih
Saya hari ini.
Pada malam hari ini di segmen terakhir, anggota Komisi 3 DPR Republik Indonesia Masinton Pasaribu harus meninggalkan studio.
Dikarenakan alasan personal, tapi kita teruskan sedikit ya.
Bang Donald dan juga Kang Asep, ini terkait dengan sebenarnya hari ini dari fit and proper test Capim KPK, kita masuk ke situ dulu ya.
Karena ini masih ada hubungannya dengan revisi undang undang KPK.
Dan dikarenakan tadi dalam RDP juga terdengar dari anggota Komisi 3 sendiri mengatakan bahwa ada hubungannya.
Harus setuju dengan revisi undang-undang KPK, kemudian juga melaksanakan kontrak politik.
Ini mungkin bisa diejawantahkan kalau dari ya Kang Asep.
Itu kan aneh. Ini kan dua yang berbeda.
Ini legislasi yang harus dibuat, ada aturan tadi, pembentukan peraturan perundang undangan.
Sederhana tadi, harus logis dan tidak boleh bertentangan dengan asas. Selesai.
Ini personal, itu kan tadi prosedural.
Ketika bicara personal, syarat anggota komisioner KPK itu jelas ada.
Loh, kok pertanyaannya harus setuju dengan revisi?
Soal setuju tidak yang membuat undang-undang legislasi bukan capim kan.
Jadi itu berpikir logisnya harus itu.
Jadi sekarang mah tinggal, nah, kan teman-teman saya itu ya, koalisi masyarakat sipil ya, yang bergerak anak-anak dan semuanya teman itu kan.
Sekarang ketika orang itu tidak buat tidak tercela, integritas.
Integritas ukurannya rekam jejak.
Rekam jejak itu kan jelas, patokannya sederhana.
LHKPN, ya, kemudian kode etik, kemudian satu lagi apa?
Kode etik, LHKPN, satu lupa, saya lupa. Atau kan itu.
Nah, sekarang tinggal diklik aja katanya.
Apakah capim-capim tadi terkena?
Patuhan ke LHKPN.
Apakah terkena kode etik ya?
Terus satu lagi sama maaf saya lupa ya.
Kalau itu tidak terpenuhi, ya nggak bisa.
Karena tadi kan Pak berintegritas.
Syaratnya di undang undang KPK itu jelas komisioner itu berintegritas.
Patokan integritas nggak usah berpikir jauh ya.
Tadi dari rekam jejak.
Kalau rekam jejak dia seorang komisioner tidak memberikan contoh kepatuhan penyerahan LHKPN.
Kemudian juga tidak telah terkena aturan kode etik.
Sekali, perlu clearkan.
Kode etik itu kan yang ngawas yang tahu pengawas internal.
Tadi orang beribut apa dewan pengawas.
Kan ada pengawas internal, pengawas internal tahu.
Tapi yang jadi persoalan saya pertanyaan lagi selalu.
Pasti orang akan berkelit tidak kena kode etik.
Persoalannya kalau pernah diperiksa oleh kode etik.
Kalau dia sudah bukan pengawas, bukan komisioner, bukan pegawai, ya tidak kode etik.
Tapi kalau catatan pengawas internal artinya harusnya sudah melanggar kode etik.
Itu juga perlu jadi catatan.
Tapi LHKPN itu yang penting kan.
Nah, sekarang LHKPN mau dirubah. Loh.
Sekarang ini paling gampang lah.
Kenapa sih takut dengan LHKPN?
Selama ini tidak ada satu orang pun terkena kasus LHKPN.
Coba orang yang kena tindak pidana KPK kan nggak ada.
Hanya menyerahkan di LKPN di KPK.
Kenapa harus terkait LHKPN? Kenapa harus dirubah-rubah lagi?
Kan nggak ada masalah sebentar ini.
Malah sebenarnya kalau saya jadi KPK, tapi saya juga enggak lah.
Apakah cocok nggak dengan SPT?
Di SPT pasti jawabannya kecil karena takut kena pajak.
LHKPN pasti tinggi karena pasti ada hamba Allah atau hibah.
Gitu kan. Itu tidak kecocokan.
Tapi sebenarnya.
Nggak usah takut dengan LHKPN, kalau rajin nggak ada masalah toh.
Kan tidak pernah ada satu orang pun kena kasus LHKPN loh.
Coba periksa di KPK, ada nggak karena tidak LHKPN?
kan tidak ada tindak pilihan
Kecuali kalau dia melakukan tindak pidana yang lain kan.
Tapi LHKPN bukan ukurannya loh.
Hanya sejauh mana kepatutan secara administrasi dia.
Bahwa ada transparansi dalam dirinya, hartanya dari mana.
Itu kan yang sederhana kan.
Tapi kenapa harus takut?
Gitu. Tapi seorang pertanyaannya sekarang saya termasuk ya.
Kalau 10 mungkin yang dipertanyakan satu dua orang jadi bermasalah.
Saya berharap ada orang-orang, saya percaya.
Saya kenal beberapa orang capim KPK yang punya integritas.
Saya mudah mudahan orang itu.
Saya tahu persis, entah hakim lah, entah itu jaksa lah.
Entah itulah personal lain saya tahu.
Tapi kalau sekarang yang disorot ada beberapa orang yang tadi rekam jejaknya.
Terkena LHKPN atau kena kode etik.
Tolonglah gitu ya.
Kan yang terbukti di KPK itu kan orang yang patuh patuh dan taat.
Kalau nanti orang tidak pernah patuh taat akan timbul persoalan.
ketika dia terbukti di kpk
Dia memeriksa orang lain.
Lu juga LHKPN nggak pernah tuh.
Lu juga pernah kasus lu.
Tidak memberikan contoh ya.
Itu yang kita khawatirkan.
Kan dulu sapu yang bersih itu kan menyapukan dengan sapu yang bersih.
Bukan sapu yang pernah kotor.
Kewenangan pembentukan peraturan perundang undangan itu.
Ada pada dua ranah, pemerintah dan DPR.
Seolah olah sekarang KPK itu menjadi bagian yang memiliki kewenangan.
Pembentukan peraturan perundang-undangan.
Karena dikunci di situ pimpinan KPK.
Yang akan setuju dengan revisi undang-undang adalah pimpinan KPK.
Yang akan kita pilih versi mereka ya, DPR.
Nah, itu seolah olah mau meletakkan KPK itu sebagai organ yang juga memiliki.
Kewenangan legislasi pembentukan peraturan perundang-undangan.
Kemudian yang kedua, ini kan komitmen yang menarik KPK secara organisasi.
Calon pimpinannya kepada konsensus politik.
Anda bayangkan kalau pimpinan KPK yang akan mereka pilih.
Dan kemudian minta dan menangani.
Janji atau komitmen tertentu tidak setuju dengan revisi undang-undang.
Atau komitmen komitmen lainnya yang informal tidak tertulis itu lebih banyak lagi.
Tahan kasus ini, selamatkan orang ini, itu biasanya komitmen komitmen.

Bayangkan itu yang kemudian coba untuk dirasuki ke dalam proses seleksi pimpinan KPK.
Maka dapat dipastikan yang terpilih bukanlah pimpinan KPK yang objektif, memiliki kapasitas.
Kapabilitas, dan integritas.
Tapi pimpinan KPK yang mau berkompromi dengan aktor aktor politik yang menyeleksi mereka.
sudah menyalahi undang undang nomor tiga ratus satu yang awal ya
Menyalahi fatsun politik, menyalahi maksud dan tujuan pembentukan KPK secara organisasi.
Saya paham lah, ini backgroundnya.
Masih menunggu bagaimana klarifikasi dari anggota DPR ya, terutama Komisi 3 yang tadi melaksanakan fit and proper test.
Kang Asep juga pasti tahu.
Ini banyak sebenarnya dalam proses seleksi pimpinan KPK itu.
Itu nitip supaya orang ini tidak disentuh, supaya orang ini tidak diproses secara hukum.
Tapi pada faktanya ada orang nitip supaya iktp tidak disentuh.
Kang Asep juga pasti tahu siapa itu orangnya.
Itu sudah jadi pembicaraan banyak aparat penegak hukum, kami pegiat anti korupsi, ada yang nitip pimpinan.
Mantan pimpinan DPR bahkan pada waktu itu nitip supaya tidak ditangani kasus iktp.
Ternyata KPK tetap masuk menangani kasus iktp.
Itu artinya proses proses informal bangun deal, konsensus itu dilakukan agar kemudian seseorang yang terpilih itu membangun komitmen secara politik dulu.
Kalau dulu tidak tertulis, sekarang mau dibuat secara tertulis.
Ini artinya mau menggiring proses dan seleksi proses penegakan hukum ke isu politik.
Padahal mereka sendiri bilang KPK masuk ke wilayah politik, KPK bermain politik, padahal mereka sendiri yang menggiring.
KPK membangun komitmen politik calon pimpinan mereka dengan yang akan menyeleksi mereka di.
jadi itu adalah hal yang harus dilakukan

Catatan nih, sebenarnya kan pemberantasan korupsi itu serangkaian kegiatan, pencegahan, penindakan, dan peran serta masyarakat.
Jadi ketika para masyarakat berperan serta entah apa pun kepentingannya, kan tujuannya mereka menyelamatkan KPK.
Tadi kan ketika revisi itu kan memperbaiki.
Ya, kalau katakan oh enggak memperlemah, memperkuat.
Loh, persoalannya kan yang selama ini jalan, dah kan jelas ada pengurangan-pengurangan, ada koordinasi.
Kan lucu. Dulu bisa supervisi, malah sekarang harus lapor kepada lembaga yang tadi saya katakan tadi.
Jadi kalau sekarang ketika peran masyarakat, siapa pun masyarakat punya peran serta, jangan dikatakan bicara politik.
Karena hak politik lah itu bicaranya di pilpres dan pileg.
Ketika ini karena pembuatan peraturan perundang undangan.
Sekali lagi asas pemerintah ada peran serta masyarakat, ada transparansi.
Ketika siapa pun, koalisi masyarakat sipil, siapa pun yang setuju tidak setuju, kan di situ.
Nah, ketika berargumen tadi ada perbedaan, ya kita hormati.
Kita juga menghormati pilihannya kan.
Jangan paksakan misalkan yang sekarang sudah berjalan dan itu sukses.
Nah ini sekali lagi. Ini.
Aturan main sudah berjalan.
Kalau KPK salah penyidikan penuntutan, pasti perkaranya dibatalkan oleh Mahkamah Agung.
Nah, ketika ini sudah jalan, jangan dirubah.
Kang Asep Bandula terakhir ini.
Kalau misalnya melihat perjalanan revisi Undang-Undang KPK dari tahun 2017 sampai dengan saat ini.
Terus kemudian dengan banyaknya masukan terutama dari masyarakat ya yang menolak.
Dan mungkin apakah akan ada jalan atau mungkin perubahan ke depannya.
Bagaimana Kang Asep dan juga Bang Donald melihat masa depan KPK?
Mungkin Bang Donald dulu, nanti Kang Asep terakhir buat penutup.
Kita tidak banyak berharap kepada wakil-wakil kita di DPR.
Walaupun tadi disebutkan bahwa siapa yang mengawasi DPR.
Katanya adalah rakyat.
Kalau rakyat punya fungsi pengawasan, kita minta orang-orang yang mendorong revisi undang-undang KPK itu di recall oleh masyarakat.
Tapi kita tidak punya kewenangan.
Secara hukum, secara legalistik untuk ke wilayah itu.
Apa yang bisa dilakukan sekarang?
Pembahasan undang-undang itu dua kamar. Kamar.
DPR menyetujui dalam bentuk usul inisiatif.
Sekarang kamar presiden.
Presiden kita berharap bahwa sebagai penerima Bung Hatta Anti Corruption Award, Pak Jokowi benar-benar menjaga KPK.
Kalau KPK rusak, yang rugi bukan hanya KPK secara institusi, tapi orang mau investasi ke Indonesia juga mikir.
Ini dipalak oleh penegak hukum ini, dipalak oleh birokrasi ini, dipalak oleh seluruh pihak.
Orang pikir mau investasi ke Indonesia.
Sehingga yang dirugikan tidak hanya pemberantasan korupsi tapi perekonomian Indonesia secara makro. Ya.
Kan program Jokowi kan memperkuat KPK.
Sekarang kan ketika inisiatif DPR tinggal presiden kan, presiden ke suspres.
Kirim surat presiden, ya udah Pak Jokowi tidak mengeluarkan suspres.
Kalau pemerintah tidak mau melayani pembicaraan, kan ada tahapan pembicaraan, nggak akan jalan dong.
Karena berapa kali kan presiden baik sebelumnya pun Pak Jokowi berapa kali menolak.
Sudah selesai untuk revisi.
Tidak hanya revisi KPK loh.
KUHP juga sama, karena kan penjuru angin untuk melemahkan KPK.
Nah, kemudian personal.
Ya, untuk personal hati-hati.
Nanti kan presiden kan akan terima.
Karena dia ngirim 10, saya bilang saya mesti percaya ada lima yang bagus.
Ketika lima keluar, nah presiden hati-hati.
Kalau memang tidak disetujui, dulu juga DPR pernah dikasih nama nama nggak diproses.
Nah, sekarang kalau misalkan DPR nanti memilih beberapa nama nama yang misalnya diprotes oleh kawan kawan.
Kenapa presiden tidak menggunakan hak itu juga?
Sederhana kok berpikir.
Masih banyak yang harus diperhatikan menjadi concern kita.
Memperjuangkan satu orang menempatkan.
Apa nanti diboikot sama pegawai KPK.
Saya ngeri juga.
Aduh, ini sebenarnya dialog ini masih bisa kita teruskan.
Cuma sayang sekali karena durasi sangat tipis, kita harus sudahi dulu.
perbicaraan kita pada malam hari ini
Terima kasih Bang Donald, Kang Asep atas insight-nya yang sangat-sangat enlightenment ya.
Di layar demokrasi pada malam hari ini.
Tapi Layar Demokrasi masih tetap akan kembali setelah jeda berikut ini, tetaplah bersama kami.